Sidang pra-peradilan Setya Novanto yang akan digelar besok akan dipimpin Hakim Tunggal Kusno.
Yang juga merupakan Wakil Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Indonesia Corruption Watch sebelumnya mengingatkan Komisi Pemberantasan Korupsi untuk berhati-hati.
Dalam menghadapi pra-peradilan yang diajukan Setya Novanto.
Menurut catatan ICW, Hakim Kusno pernah membebaskan 4 terdakwa korupsi.
Saat menjabat sebagai hakim di Pengadilan Negeri Pontianak.
Namun Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Made Sutrisna menganggap tidak ada relevansi.
Antara kasus perkara korupsi yang pernah ditangani oleh Hakim Kusno dengan permohonan pra-peradilan Setnov.
Made mengatakan penunjukan Kusno untuk memimpin jalannya sidang esok hari.
Merupakan bentuk kepercayaan atas profesionalitas hakim tersebut.
Ya, artinya profil hakim yang akan menyidangkan.
Yaitu Pak Kusno sendiri ya, dalam catatan yang ada itu tidak ada acara.
Negatif lah, artinya catatan negatif.
Itu yang dimaksud dengan catatan negatif adalah catatan-catatan.
Yang menyangkut ketidakprofesionalan seorang hakim dalam menangani perkara.
Atau dalam hal dengan kaitannya dengan kode etik.
Itu yang menjadi catatan, apakah itu ada catatan negatif apa tidak.
Sedangkan untuk pelaksanaan tugas sehari-hari ya tidak ada masalah dengan Pak Kusno.